Fenomena gelombang tinggi terjadi di selatan Pulau Jawa dan Bali beberapa hari terakhir.
Fenomena ini diramalkan masih akan terjadi hingga 7 hari ke depan.
Gelombang tinggi terjadi karena ada tekanan udara rendah di Samudra Hindia.
Tekanan rendah itu kemudian menyebabkan gelombang yang di tengah samudera bisa mencapai 6 meter tingginya.
Gelombang itu kemudian terbawa angin menuju wilayah pesisir selatan Indonesia.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Dalam 7 hari ke depan, fenomena gelombang tinggi masih akan terus terjadi.
Pada 11 hingga 12 Juni gelombang pasang akan surut.
Namun kembali meningkat atau berubah pada 13 Juni hingga 7 hari ke depan.
Masyarakat di pesisir pantai diharapkan waspada.
Kecuacaan ini adalah normal.
Hal yang normal di dalam dunia cuaca dikatakan storm surge.
Storm surge atau gelombang pasang itu efek dari pola tekanan rendah.
Yang ada di samudra, biasanya seperti itu.
Nah, untuk itu kalau untuk wilayah pantai selatan Jawa sendiri.
Itu periodenya biasanya di Juni, Juli, Agustus, seperti itu.